Kalau 1.000 kan nggak muat di sidang MK kan.
Kalau sekiranya ada sengketa yang diajukan oleh kedua pasangan calon yang lain.
Mengajukan permohonan kepada Mahkamah Konstitusi untuk diterima sebagai pihak terkait dalam perkara ini.
Nah, kalau mereka tidak mengajukan ya kita diam aja.
Jadi sekarang ini kita belum tahu apakah kedua pasangan calon yang lain.
Pasangan calon 1 dan 3.
Akan bersama-sama mengajukan sengketa ke Mahkamah Konstitusi atau terpisah.
Karena kami sekali ini betul-betul berada dalam pihak yang
Tapi menunggu apa yang dilakukan oleh dua paslon yang lain.
Kalau dari Timnas Amin kan katanya bakal menerjunkan atau mengirimkan 1.000 pengacara gitu.
Kalau 1.000 kan nggak muat di sidang MK kan.
Kalau mau sidang kan nggak muat kan kalau terlalu banyak.
Kami saja menyiapkan sekitar 35 orang advokat.
Dan saya sudah mengatakan kepada mereka bahwa kemungkinan itu pasti akan dibatasi.
Berapa orang yang boleh masuk ke dalam ruang sidang.
Ya, nanti kita akan secara bergantian.
Paling yang tetap hadir itu ya ketua, sekretaris, dan para wakil ketua.
Tapi anggota tim pembela yang lain mungkin akan hadir secara bergantian.
Diskusi. Tapi kami sudah menyiapkan segalanya.
Oleh tim kita sendiri disiapkan tempat penginapan.
Bagi para advokat, ya, bis penjemputan dan lain-lain.
3 hari sesudah diumumkan, sekiranya diumumkan malam ini.
Maka berarti tanggal 23 kan mereka sudah harus mendapatkan permohonan pembatalan terhadap putusan KPU.
Tentang pemenang calon presiden dan wakil presiden dalam Pilpres kali ini.
Saya Tifa Solesa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.